Ki Maung, Ki Ulang. Ki Maung, cepat bawa Gusti Ratu keluar. Siluman-siluman ini, biar aku yang menghadapinya. Baik.
Siapa orang itu yang telah membuat penduduk takut untuk tinggal di kampung ini?
Sungguh keji orang itu.